Kondisi ekonomi Indonesia kian berangsur pulih meski dinilai masih dalam keadaan buruk.
Dari hasil survei Indikator Politik Indonesia pada September 2022.
Hal ini sejalan dengan adanya sejumlah relaksasi aturan sektor ekonomi pada PPKM ini.
Hasil survei indikator politik Indonesia pada 17 hingga 21 September 2021 menyatakan.
Sebanyak 44,1% responden menilai kondisi ekonomi nasional buruk.
Penilaian ini menurun dibanding awal pandemi, yaitu 81% yang menyatakan buruk.
Sedangkan tren tingkat kepuasan kinerja presiden pun terus turun.
Dari September 2019 banyak 72% responden puas hingga hanya 58% yang puas pada September 2021 ini.
Jadi tren kepuasan terhadap presiden, kabar baiknya kalau kita lihat gelas setengah penuh, itu masih di atas 50%, Pak Bahlil ya, Pak Menteri.
Kalau kita lihat gelas setengah kosong, tren penurunan ini belum berhenti dibanding sebelum pandemi.
Sebelum pandemi itu sekitar 72-70% yang puas terhadap kinerja presiden.
Nah, jadi trennya masih turun.
Agar kepercayaan publik tetap terjadi, maka khususnya di bidang ekonomi.
Kami tetap menjaga penciptaan lapangan pekerjaan yang berkualitas.
Penciptaan lapangan pekerjaan berkualitas.
Kemudian kita mendorong kawasan.
Kawasan pertumbuhan ekonomi baru di seluruh wilayah Indonesia harus terjadi.
Agar pusat ekonomi itu tidak hanya terjadi pada satu kawasan.